Ratusan buruh yang tergabung dalam Serikat Pekerja Nasional atau SPN Minggu pagi.
Berangkat ke Jakarta untuk mengikuti aksi unjuk rasa memperingati Hari Buruh Internasional.
Sejak pagi ratusan buruh dari sejumlah pabrik ini sudah berkumpul di kawasan Unitex Tajur.
Kecamatan Bogor Timur, Bogor.
Mereka berangkat ke Jakarta dengan menaiki 4 unit bus yang dikawal oleh polisi.
Diperkirakan ada sekitar 1.000 buruh asal kota dan Kabupaten Bogor.
Yang akan berdemonstrasi di gedung DPR RI dan Istana Merdeka.
Komunitas buruh asal Bogor ini mengusung dua tuntutan, yaitu menolak aturan PP.
78 terkait penghapusan hak runding penentuan upah buruh.
Serta menolak BPJS Kesehatan lantaran pelayanannya dinilai jauh lebih buruk dari Jamsostek.